Tadi Aisyah bikin makanan untuk buka puasa. Nah, kita buka puasa sama-sama ya.
Iya, Pak Haji. Ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya udah kalau gitu Aisyah siapin dulu ya makanannya. Ya, sana.
Untung masih di rumah baru gue.
Gue pikir udah di kantor polisi.
Perut gua kenapa nih?
Ayam Bajak, ayam togel, semua kau beli. Aku
Ya, pantas aja udah jam segini.
Cacing di perut gue pada demo nih.
Cari makan dulu ah.
Ada jualan makanan apa ya, Bu?
Ini kan bulan puasa, Pak Ustadz.
Siang-siang jual makanan sih.
Gue lupa ini belum puasa.
Ternyata ibu bisa lulus dari tes yang saya kasih.
Jadi saya itu sering sekali melihat pemilik warung itu tetap berjualan makanan di bulan puasa.
Dan itu kan padahal bisa membuat orang-orang di sekitarnya bernafsu untuk membatalkan puasanya.
Sementara ibu tidak.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Saya cuma berusaha.
Menjalani menjadi umat Islam yang taat.
Iya, ibu-ibu bagus.
Lanjutkan, Ibu ya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Bu, belanjaannya. Makasih ya, Bu.
Tapi kalau gua beli mie instan buat buka, ya nggak ada salahnya kan?
Tenang cacing-cacingku, mari kita makan.
Kenapa pada ke sini sih?
Barang bukti.
Waalaikumsalam, Pak Haji. Maaf tadi.
Agak lama soalnya saya lagi.
Beres-beres. Enggak apa.
Iya, saya dirampok. Barang-barang dan tas saya semuanya diambil.
Ini saya bawakan baju-baju buat Pak Ustadz.
Lumayan untuk beberapa hari, Pak.
Terima kasih, Aisyah.
Pak Ustadz, tadi Aisyah bikin makanan untuk buka puasa.
Nah, kita buka puasa sama-sama.
Iya, Pak Haji.
Ya udah kalau gitu Aisyah siapin dulu ya makanannya.
Nanti kita makan sama-sama, ya.
Pak Ustadz menangis.
Iya, saya suka terharu kalau melihat mie.
Oh, tunggu dulu, Ustaz.
Sebelum makan kita doa dulu.
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah menyediakan makanan bagi kami.
Terima kasih ya Allah atas rahmatmu.
Dan juga untuk mie ayam yang kelihatannya lezat ini, ya Allah.
Berdoa seperti itu lagi ngetrend di Jakarta.
Belajar mengungkapkan isi hati kepada Yang Maha Kuasa.
Doanya sangat bagus dan sangat menyentuh.
Sekarang kita makan mie dulu.
Mendengarkan ceramah yang akan dipimpin.
Hari ini rame bener yang taruh.
Ustadz Samsul bisa bikin orang sini rajin tarweh.
Pak Ustadz, Laila jadi nggak sabar pengen denger ceramahnya Pak Ustadz.
Pasti bagus ya Pak Ustadz.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Betapa beruntungnya kita pada malam hari ini.
Karena kita kedatangan tamu dari Jakarta.
Semoga iman kita bertambah kuat.
Dan kita lebih bertakwa lagi kepada Allah.
Setelah mendengar ceramah-ceramah Ustadz Samsul.